Olahraga kembali mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional.
Setelah atlet junior berkuda Indonesia Muhammad Akbar Kurniawan.
Meraih juara pertama kelas 105 cm.
Dalam kejuaraan berkuda junior jumping Asia ketiga di Taiwan.
Ingin tahu seperti apa sosok Akbar Kurniawan?
Nah, terus habis itu kan suka diajak ke tempat wisata yang ada kudanya.
Nah, itu aku selalu naik kuda di tempat wisata itu.
Nggak cuma sekali, bisa dua kali kuda, bisa dua kali putar.
Dulu pas kelas 3 itu, aku belum, kelas 3 sebelum berkuda ya.
Itu aku belum sunat.
Nah, habis itu pas disuruh sunat, aku minta harus dibeliin kuda dulu baru mau.
Jadi aku umur
9 tahun, kelas 3 SD aku udah mulai berkuda.
Pertamanya belum pakai kudaku, masih latihan pakai kuda orang.
Nah, terus abis itu lama-lama sama ayahku dibeliin kuda.
Aku mulai latihan pakai kuda aku sendiri.
Kalau di keluarga, yang pertama orang tua yang selalu mendukung.
Yang selalu mendukung dari belakang.
Kalau dari ada lagi yang dari pelatih yang suka memotivasi juga tentang kudanya.
Sampai saat ini.
Yang paling besar itu di Princess Cup Thailand.
Itu dapat first place atau juara pertama.
Sama di Taipei.
Itu juga tingkat Asia, Asia Ocean.
Jadi ada Australia juga, itu juga dapat first place.
Aku juga diundang sama Longines untuk main di Hong Kong Februari 2019.
Sama kalau prestasi yang di dalam negeri cukup banyak.
Mulai dari dressage sama jumping ada.
Perasaan aku seneng banget.
Karena kan itu pertandingan internasional pertama yang pernah aku lakuin.
Karena itu juga udah bisa dapat first place kan.
Membawa nama Indonesia.
Target aku ke depannya bisa terus berprestasi.
Membanggakan kedua orang tua.
Dan juga bisa membanggakan nama bangsa Indonesia di internasional.
Waktu itu sama kuda yang namanya Autumn.
Itu lagi di pertandingan di APM.
Jadi lagi pemanasan.
Terus aku jatuh sama kuda-kuda ya.
Dan itu ternyata retak.
Dan habis itu istirahat.
Seminggu 2 minggu.
Abis itu, abis istirahat seminggu 2 minggu itu langsung berangkat ke Taipei.
Retak itu kan di perban.
Terus aku waktu itu ke kandang.
Terus nemuin kuda yang jatuh bareng aku.
Pas aku temuin dia kayak merasa bersalah.
Habis itu kayak mukanya kayak muka bersalah gitu.
Kuda buat aku termasuk hidup aku.
Kalau misalkan nggak ada kuda.
Mungkin aku nggak bisa jadi juara Asia.
Nggak bisa jadi seperti sekarang.
Karena kuda itu yang ngebawa aku dari nol belajar berkuda sampai sekarang.